Kamu lihat fotonya.
Anti Jesse yang lama waktu itu.
Yang ada di rumahnya Ovan.
Nah, yang di kantornya Ovan ini.
Ini foto Jesse yang terbaru.
Udah ke kamar Aunty Jessy.
Fotonya bukan kayak gini.
Dan kita percaya sama dia.
Apa yang terlihat baik belum tentu baik.
Mama kayak merasa bahwa itu peringatan.
Gimana kalau ternyata orang yang.
Meneror kita selama ini adalah orang yang.
Kenal dan dekat.
Maksudnya apa sih maksud mimpi papa?
Makanya mama jadi kayak kepikiran.
Ini kan cuma mimpi.
Ya terkadang kan mimpi juga seperti itu.
Kalau kita lagi kepikiran apa.
Yang ada di pikiran kita apa.
Badan kita lagi capek.
Pasti munculnya itu yang ada di mimpi.
Nggak usah terlalu dianggap serius.
Siapa sih orang yang.
Yang deket sama mama.
Kenal sama.
Aku akan pastikan.
Orang-orang yang ada di rumah.
Menjaga mama dengan sangat baik.
Aku pastikan perintahkan mereka semuanya.
Apalagi di sini kan.
Ada pengawalannya Om Irfan juga.
Pasti tambah lebih ketat.
Insya Allah mama aman di sini.
Udah gak usah dipikirin lagi.
Aku, Andin sama Rena pergi dulu ya.
Kesorean atau kesiangan.
Irfan nungguin kalian kok.
Jangan sampai sakit.
Nih, handphonenya balikin.
Oma juga sayang sekali sama Rena.
Aku janji pulang cepet ya, Oma.
Ya, bener ya, jangan lama-lama ya.
Berangkat dulu ya.
Ya, salam buat Irfan.
Ada apa-apa kabarin ya.
Kita tinggal nunggu gurunya doang ya?
Kalau Neneng aja yang ngajarin pada mau.
Yuk, tangannya gini.
Kalau salah gerakan terkecengklak sakit tahu.
Nih, stretchingnya gini, set.
Neneng ternyata jago ya jadi instruktur senamnya.
Neneng itu waktu kecil belajar senam di Rumania tahu.
Iya, emang Neneng keren, baru tahu.
Kamu yang mau ketemu sama Mbak Elsa?
Iya, jangan lama-lama.
Kirain siapa datang pagi-pagi, ternyata lo.
Gue sengaja datang pagi-pagi.
Gimana sama yang gue tanyain semalam?
Udah ketemu sama Nino kan?
Terus katanya apa?
Gue pengen tahu dulu ceritanya gimana.
Gue juga gak tahu, Rick.
Terus dia bilang gue jangan nelfon dia lagi karena gue udah ngancurin hidupnya.
Terus dia bilang.
Dia gak mau ketemu sama gue.
Berarti kita susah nasib dong.
Ya mungkin dia lagi banyak masalah.
Lagi pengen sendiri mungkin.
Gak usah dipikirin ya.
Nanti dia pasti mau bicara sama lo lagi.
Yang penting sekarang.
Dia bukan cuma nggak mau ketemu sama lo doang.
Tapi sama semua orang.
Dan bukan marah sama lo doang.
Terus lu ke sini cuma mau ngasih tau itu doang?
Udah jauh-jauh ke sini kan bisa nelfon aja, Rik.
Kan tugas gue dari Nino itu.
Makanya gue ke sini mau mastiin keadaan lo baik-baik aja.
Dan gue berusaha supaya lo happy.
Yang
dan gue berusaha supaya lo happy sa

Elsa.
Melihat raut wajah lo yang sedih kayak.
Of Fun.
Punya sesuatu buat kamu, kejutan.
Mau tahu nggak apa?
Tolong siapin yang itu tadi ya.
Tapi mata kamu ditutup dulu sama shawl ini.
Ini harus dituntun saya biar nggak nabrak nanti.
ya ampun om
Ya.
ya ampun om
Por.
Oh.
Om buat.
ya ampun om
ya ampun om
Semua.
Ya.
am buat ini semua
Rena.
Aku udah boleh lihat belum?
Copot dulu sial.
Wah, ruangan kantor Ovan kayak di sekolah aku.
Kamu suka nggak?
Suka banget, Ovan.
Tapi masa aku sekolah sendirian?
Oh, enggak dong.
Itu siapa tuh?
Ovan undang anak anaknya staff kantor Ovan.
Datang ke sini.
Mereka seumuran kamu semua.
Untuk buat nemenin kamu bermain dan belajar.
Kan kamu belum bisa sekolah.
Jadi Ovan bikinin sekolah di kantornya Ovan.
Terima kasih banyak ya, Om, ya.
Om udah niat banget bikin sekolahan.
Di kantornya Om Irfan untuk Reina.
Ya, aku seneng kok.
Terima kasih banyak ya, Om.
Dengan apa yang sudah Om berikan kepada Reina.
Yuk, kenalan dulu sama teman-temannya.
Mbak, ayo masuk Mbak, ini hujan.
Mau di sini dulu aja.
ya udah saya masuk dulu aja mbak
Nenek, ayo semuanya berteduh. Elsa, Elsa, ayo berteduh.
Hujan, Elsa. Ayo. Sa.
Makeup Neneng kelunturan gimana nih, Sa?
Kalian aja yang masuk, saya masih mau di sini.
Elsa. Enggak mau.
Gue nggak takut sama air hujan.
Seneng banget deh hari ini.
Kamu nemenin aku pemotretan.
Aku juga seneng kok.
Makasih ya udah nemenin aku.
Kayaknya bentar lagi mau hujan.
kenapa kamu langsung nyusik nyusik
Sabar. Kamu lihat deh.
Kamu kalau kebasahan karena hujan.
Ih, apaan sih?
Cantikmu natural, kamu lihat.
Aku baru kepikiran.
Aku punya semua foto kamu saat langit lagi cerah.
Matahari lagi bersinar dengan terang.
Tapi aku belum punya foto kamu saat langit gelap.
Apalagi ketika langit menangis seperti ini.
Ih, kamu tuh ada-ada aja deh.
Tadi habis motretan kan?
Sekarang mau motretan lagi. Yuk.
Aku akan senyum bahagia.
Walaupun langit berwarna gelap.
Gelap.
dan hujan deras kayak gini

Karena akan selalu ada kamu, No.

tidak ada yang bisa mencoba
Enggak. Lewat sana.
Lo sakit.
Udah bilang.

Lo tau nggak?
Waktu masa-masa gue pacaran sama Nino.
Pernah nih hujan-hujanan kayak
Kita ketawa-ketawa bareng.
Kita nari-nari bareng.
Aku seneng banget kita main hujan-hujanan.

Sama air hujan aja takut sih.
Lo bebas ngelakuin apa pun.
Dan gue akan selalu ada buat lo.
Bentar.
Catherine udah datang?
kok tumben catherine jam segini belum datang ya
Permisi, Pak.
Kok tumben Catherine jam segini belum datang ya?
Selamat pagi, Pak.
Kamu akhirnya datang juga.
Maaf ya Pak, saya
Terlambat, Bapak malah udah sampai duluan.
Tadi di jalan macet banget, Pak.
Gimana mulai kerjanya?
Kan selama ini yang tahu urusan dan bisa ngelihat semuanya cuma kamu.
Atau sampai kapan akan nyusahin kamu.
Bapak nggak boleh putus asa.
Nggak boleh putus semangat.
Mulai hari ini saya janji saya akan bantuin Bapak untuk bangkit lagi.
Saya akan bantuin cari rumah sakit lain yang sediain donor mata.
Ya, tapi kalau kita mulai lagi dari awal.
Prosedurnya kan panjang.
Ada kemungkinan bisa lebih lama dari.
Apa yang ditawarkan rumah sakit di Singapura.
Tahun 2023 berarti bisa 2024 atau 2025.
Lima kita nggak tahu.
Saya tahu, Pak.
Tapi Bapak nggak boleh pesimis.
Harus selalu optimis dan semangat.
Lagi pula nggak ada salahnya juga kalau kita coba, Pak.
Sepertinya orangnya sangat pedulian.
Saya salah satu orang yang
Pengen banget lihat Bapak bisa sembuh lagi.
Enggak, udah. Aman?
Udah ya, kita masuk ya.
Ntar lo sakit.
Sebentar lagi ya.
Ntar anak di kandungan lo juga sakit.
Lo mau bikin Nino sedih?
Mas, Rena happy banget ya.
Dia pasti kangen sama teman-teman di sekolah. Ovan.
Kalau di sekolah aku kan ada gurunya.
Kalau di sini ada nggak?
Karena ini hari yang spesial.
Gurunya juga harus spesial.
Jadi yang jadi guru.
Di sekolah buatan ini.
Yeay, Mama jadi bu guru aku.
Yaudah kalau gitu sekarang mama jadi guru ya.
Berarti anak-anak semuanya yang ada di sini.
Sekarang kita coba bikin baloknya.
Bikin bentuk rumah istana ya.
Andai aja kakak lihat Reina.
Cucu kakak sekarang.
Kakak pasti bahagia.
Saya angkat telepon dulu ya.
Saya permisi angkat telepon ya.
Pagi ini gue harus kasih laporan ke bos.
Iya, saya ke kantor sekarang ya.
Terima kasih banyak.
Itu yang pink itu ditaruh di mana?
Udah mau jadi istananya ya?
Saya mau ada meeting di kantor.
Saya harus balik karena ada sedikit urusan.
Aku harus juga ikut pergi, Pa.
Aku kan belum selesai mainannya.
Gimana kalau Rena sama Andin untuk sementara di sini dulu.
Biarin mereka bermain sama belajar.
Saya sih terserah kalau memang masih betah.
Aku bisa lanjut main.
Ya udah, Rena lanjut main.
Tapi ingat pesan Papa.
Jangan nyusahin Ovan.
Jangan nakal di sini ya.
Wah, sekarang lanjut bikin apa ya?

Ngapain di sini?
Mau nganterin kamu.
Ya buat apa?
Ya nganterin aja, emang gak boleh?
Buat apa sih nganterin saya?
Udah, kamu balik lagi ke sana.
Saya itu bukan ibu hamil, yang ibu hamil itu kamu, yang harus diantarin itu kamu, bukan saya.
Saya yang takut kamu kenapa-napa kalau kamu nganterin saya.
Udah saya anterin ke ruangan Om Irfan lagi.
Ngapain? Nggak usah, aku aja sendiri.
Gak usah, Mas, masa bolak balik sih?
Aku anterin kamu, kamu anterin aku, gitu-gitu aja terus nggak kelar.
Aman kok di sini.
Lagi hamil di luaran.
Kayaknya udah aman sekarang.
Aldebaran dan Andin sudah pergi.
Di sini aja temenin.
Tadi sayang, tadi mama.
Gak dibolehin, terus harus balik lagi ke sini, terus papa yang nganterin.
Ini kalian berdua setiap hari kayak pengantin baru gini.
Nggak gitu, Om. Ini Andin ini susah sekali dibilangin, Om.
Enggak. Sih, biarin aja Om Irfan tahu.
Kalau kamu tuh suka lari-lari, lompat-lompat.
Makanya saya anterin ke sini buat jagain.
Dan lagi pula kan dalam kondisi kayak sekarang ini saya juga harus waspada.
Gak ada yang tahu kan kalau misalkan Iqbal atau anak buahnya ada di kantor Om.
Gak usah ikutin saya.
Istananya jadi.
Iya, jadi deh.
Kalau gitu sekarang giliran pelajaran dari Ovan nih.
Aduh, masing-masing baca ini ya.
Nah, Mer, kamu ini.
Yang ini lucu.
Iya, itu Jesse.
Itu foto Auntie Jessie, mah.
nah kosong deh
Tuh itu kan aku lihat di rumah kota Auntie Jessie. Mukanya bukan kayak gitu.
Nanti Andin dan Al ke sini pasti mereka langsung bertanya tentang foto Jessica.
Lebih baik aku ganti pakai foto orang lain.
Rena pernah lihat foto Jessica pas di rumah.
Selamat pagi, Pak. Saya mau report, Pak. Kalau di PT Nusantara Juara.
sedang ada perubahan di rumahnya
Perubahan direksi, Pak. Direksi mau di reset semua dan mendesain ulang.
Proyek kerjasama, Pak. Dan mereka meminta untuk meeting besar hari ini, Pak.
Iya, barusan saya dikabarin juga sama Felis. Ini saya udah on the way ke kantor. Kamu
Tunggu saya di kantor ya, nanti kita berangkat barengan.
Iya, waktu itu kan ya kamu lihat fotonya Auntie Jessie yang lama waktu itu yang ada di rumahnya Ovan.
Nah, yang di kantornya Ovan ini foto Jesse yang terbaru.
Beda, Ovan. Kan aku udah ke kamar Auntie Jessie. Fotonya bukan kayak gini, wajahnya beda, Ovan.

teliti juga ya
Semoga mereka percaya.
Jadi kami ke sini terkait sama operasi kornea matanya Nino.
Jadi Nino itu udah dijadwalin untuk operasi mata di Singapura.
Semua udah diatur, direncanakan, tinggal berangkat.
Ini juga karena bantuan Pak Irfan, om kamu.
Dia yang meminta ke dokter Edward Kong untuk memberikan kesempatan Nino.
Didaftarkan di pasien prioritas.
Tapi tiba-tiba dengan sengaja om kamu membatalkan operasinya Nino.
Dan dia juga nyuruh Dokter Edward Kong untuk menghapus nama Nino dari daftar pasien prioritas.
Apa sebaiknya aku tanya ke Om Irfan soal itu?
Oh ya Om, aku pengen nanya sesuatu sama Om.
Apa benar Om membatalkan operasi matanya Mas Nino?
Kamu dengar dari siapa?
Om ngebatalin operasi matanya Nino itu sebenarnya.
Karena Om masih belum bisa terima kalau dia pernah nyakitin kamu.
Ya, tapi sebenarnya Om cuman ngebatalin Anino sebagai pasien prioritas Dokter Edward sih.
Bukan berarti dia nggak bisa melakukan operasi di tempat lain.
Jadi, aduh, Om juga gak ngerti kenapa tiba-tiba dibesar-besarin kayak gitu ya.
Om keluar bentar ya.
Kok debuan banget sih?
Debuan sekali tadi saya duduk, terus ini juga aduh.
Apa debunya naik naik gitu.
Belum divakum emang?
Udah kok, Bu.
Tapi ini debu banget.
Udah kok, beneran Kiki yakin.
Tapi ini debu banget.
Atau ini deh.
Kamu panggil ini loh.
Tukang vakum yang sering datang ke sini.